Perjalanan dimulai dan kali ini TNI Angkatan Laut menggelar vaksinasi di Muara Gembong.
Sebuah kawasan maritim atau pesisir yang sulit terjangkau.
Meskipun bisa dikatakan lokasinya tidak terlalu jauh dari ibu kota.
Nah, upaya untuk percepatan vaksinasi ini memang dilakukan meskipun kawasan tersebut sulit terjangkau.
Sehingga memang perjalanan kita kali ini menggunakan Sea Rider seperti yang Anda lihat.
Secara geografis, Muara Gembong relatif tak terlalu jauh dari kota besar di Jawa Barat.
Namun akses menuju ke pesisir utara Jawa itu tidaklah mudah.
Bila ditempuh dengan perjalanan darat, setidaknya memerlukan waktu 3 jam.
Sementara TNI Angkatan Laut memilih jalur laut guna mempersingkat waktu tempuh.
Sebanyak 4 KRI, 6 Sea Rider, dan 15 perahu karet dikerahkan untuk membawa rombongan.
Termasuk tenaga kesehatan yang menjadi vaksinator.
Ya, bila Anda lihat di belakang saya,
Sejumlah tenaga kesehatan yang nantinya akan menjadi vaksinator.
Vaksinasi yang akan digelar di Muara Gembong.
Tengah bersiap keluar dari KRI Teluk Hading.
Dan mereka nantinya akan menaiki sejumlah perahu karet.
Truknya dibawa ke lokasi.
Sesekali terpaan ombak membasahi tubuh 30 nakes.
Yang dibalut alat pelindung diri atau APD.
Bukan perjuangan mudah bertugas di garis terdepan.
Terlebih di wilayah yang terisolir.
Perjalanan dengan Sea Rider memakan waktu kurang lebih 15 menit.
Dari Dermaga Merunda, Jakarta Utara.
Bibir pantai Muara Gembong mulai terlihat.
Namun air laut yang dangkal di pesisir.
Tak memungkinkan dilewati sea rider.
Rombongan harus berpindah ke perahu karet.
Dan kembali menempuh muara sungai yang dipenuhi mangrove itu.
Sesekali mesin berhenti.
Lantaran baling-baling perahu tersangkut sampah.
Perahu hanya dapat melaju pelan.
Sehingga waktu tempuh menuju ke lokasi cukup lama.
Menjadi hampir 1 jam.
Sampah-sampah yang berupa kain dan plastik itu.
Merupakan limbah rumah tangga.
Mata saya disambut suguhan rumah panggung.
Sederhana khas masyarakat pesisir.
Ya, warga Muara Gembong menggantungkan hidup mereka sebagai nelayan.
Perahu-perahu kayu tradisional berjejer di sepanjang muara.
Sebagai bagian yang tak terpisahkan dari kehidupan sehari-hari mereka.
Memang sasaran awal kita itu di masyarakat maritim.
Di pelabuhan-pelabuhan, di desa-desa maritim, di pesisir ya.
Namun kemarin perintah dari Bapak Panglima TNI.
Kita juga akan memberikan perbantuan untuk daerah-daerah.
Yang prosentase vaksinasinya masih rendah.
Ada datanya kita di kabupaten-kabupaten mana.
Di Jawa, di Jakarta, di Jawa Timur juga.
Yang masih rendah, kita akan kerahkan tenaga kita ke sana.
Rosmawati mengaku senang dirinya mendapat vaksinasi.
Dalam program yang dinamai Serbuan Vaksin itu.
kalau di pukai sebelas itu vaksin terbatas

Nah, untuk adanya dari pihak bapak-bapak ini.
Kita sangat berterima kasih ya, terutama untuk warga Muara Gembong.
Ada 6 desa di Kecamatan Muara Gembong ini.
Yang menjadi sasaran vaksinasi TNI AL.
Dengan pertimbangan akses yang sulit.
Sehingga memang kalau kita lihat dari warga menyebutkan bahwa.
Sulit untuk mendapatkan jatah vaksin di puskesmas setempat.
Mungkin ada kekurangan kuota dan lain sebagainya.
Sehingga memang adanya vaksinasi ini tentu mempermudah akses bagi warga.
Untuk dapat divaksinasi dan juga mempercepat program vaksinasi pemerintah.
Warga Muara Gembong yang telah divaksin juga mendapat sembako dan daging kurban.
Hingga saat ini, TNI Angkatan Laut telah membantu memvaksinasi 300 ribu masyarakat maritim atau pesisir.
Yang tersebar di seluruh Nusantara. Roni Satria, Arif Yunan, Kabupaten.